Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newscast.
Lebih dari 2 pekan.
Kasus penembakan Brigadir Joshua.
Di rumah dinas Kadipropam Ferdy Sambo.
Belum juga terungkap.
Jenderal sudah dinonaktifkan Kapolri.
Agar proses penyelidikan berlangsung.
Independen dan transparan.
Namun tim khusus yang dipimpin
Wakapolri belum juga membuahkan hasil.
Keluarga Brigadir Joshua menuntut.
Otopsi ulang dilakukan.
Pihak eksternal yang akan dilakukan.
Rabu mendatang. Kini hasil penyelidikan.
Penembakan kasus Brigadir J.
Menjadi pertaruhan bagi institusi Polri.
Untuk membahasnya dalam perspektif
Media. Kita akan langsung berdiskusi.
Selamat sore, selamat malam.
Maksud saya Mbak Desaf.
Baik, dan Wakil Pemimpin Redaksi.
Selamat malam Mbak Ike.
Halo, selamat malam Mbak Nana.
Oke, saya mau ke Mbak Desaf.
Mbak Desaf, ini kan kasus penembakan Brigadir J.
Sudah lewat 16 hari tetapi belum ada titik terang.
Dari hasil penyelidikan.
Padahal kalau kata ataupun pendapat.
Dari para ahli pidana dan juga.
Kriminolog, ini sebetulnya.
Kasus kriminal biasa yang harusnya.
Bisa diungkap dalam 3 hari.
Menurut kita dari perspektif
Media menurut Mbak Desaf, kenapa polisi sangat lama?
Mengusut kasus ini, Mbak?
Sebelum menjawab pertanyaan itu,
Sangat penting kita melihat.
Apa yang sudah terjadi di
Kita menghadapi.
Situasi kriminal dua-duanya.
Bentuknya pembunuhan ya.
Yang satu percobaan pembunuhan.
Tapi gagal ya.
Tidak-tidaknya sampai sekarang korban masih bisa diselamatkan.
Tetapi dalam kasus Semarang.
Begitu cepat ya kepolisian mengusut.
Ada suara. Sudah muncul berbagai.
Titik terang yang sangat signifikan.
Dalam kasus Semarang itu.
Kejadiannya kita tidak tahu persis.
Apa yang terjadi dan seterusnya.
Di kanan kiri lingkungan sekitar.
Akhirnya dalam waktu singkat polisi.
Nah, satu kasus yang lain.
Yang tadi Rifana sebut sudah 15 hari.
Itu justru terjadi.
Di rumah seorang perwira tinggi polisi.
Alat-alat surveillance, pengaman.
Dan seterusnya mestinya ya.
Sekali lagi mestinya semua tersedia.
Pengamanan juga oleh.
Sendiri mestinya semuanya diketahui.
Dengan apa yang sudah.
Muncul di permukaan ya dari kedua.
Kita cenderung bisa memahami.
Kalau ada kritik, ini mestinya kasus kriminal.
Biasa 3 hari saja sudah bisa diungkap gitu ya.
Sampai titik ini.
Terang yang bisa kita sampaikan.
Adalah kita menunggu.
Saja gitu ya. Bagaimana
Aparat ingin menyelesaikan.
Apakah aparat ingin mendorong?
Ini segera diketahui oleh publik.
Itu mestinya semua bukti, saksi dan.
Apa pun alat yang dibutuhkan.
Ada pada mereka.
Kita sudah punya.
Sepanjang keinginan itu.
Tidak segera diwujudkan.
Makin banyak kritik-kritik semacam itu.
Sekarang memang bolanya sangat ada di.
Yang terlibat menunjuk tim.
Timnya sangat kompeten.
Orang orang dengan jabatan yang sangat tinggi.
Kemudian presiden sendiri mendorong bahwa.
Ini harus diselesaikan.
Dengan sejelas-jelasnya kalau masih.
Perlu waktu begitu lama juga.
Oke, jadi media patut curiga ya.
Apa yang terjadi di Semarang.
Percobaan pembunuhan terhadap.
Istri anggota TNI, polisi mampu mengungkap.
Kurang dari satu minggu.
Tapi ini terjadi di rumah petinggi Polri.
Yang ada di Jakarta dengan teknologi.
Ataupun semua sistem yang harusnya jauh.
Lebih komplit tapi.
Berlangsung berlarut-larut sampai.
15 hari. Jadi media patut curiga.
Ada apa sebetulnya begitu ya Mbak Desaf ya?
Kira-kira kita bertanya-tanya.
Oke, oke. Saya ingin tanya ke Mbak Ike.
Mbak Ike, tadi Mbak Desa membandingkan.
Apa yang terjadi di Semarang?
Percobaan pembunuhan terhadap istri anggota TNI.
Dengan apa yang terjadi di Jakarta.
Di rumah Kadipropam Verdi Sambo.
Ini pengungkapan kasusnya.
Jauh berbeda. Yang satu bisa diungkap.
Dalam waktu kurang dari satu minggu.
Yang satu bisa diungkap.
Ataupun belum dapat diungkap?
Lebih dari 15 hari.
Kalau dari cnnindonesia.com.
Dari sudut pandang Anda.
Apakah kemudian ini
Ada perbedaan perlakuan.
Yang dilakukan terhadap
Dua kasus ini?
Kita patut curiga gak sih, Mbak Ike?
Ada perbedaan perlakuan.
Ya, makasih Mbak Rifana.
Dari mata awam.
Mbak Rifana, tentu saja kita melihat.
Kok ada yang berbeda gitu ya.
Karena untuk kasus.
Itu bukan cuma.
Kapolri yang sudah.
Bahkan Pak Presiden Joko Widodo.
Sudah ngomong dua kali, udah buka suara dua kali.
Yang pertama beberapa hari.
Setelah kasus itu diungkap.
Pada tanggal 11 Juli.
Pak Jokowi sudah minta.
Untuk kasus ini diusut tuntas.
Kemudian Kamis kemarin 21 Juli.
Dia meminta kembali untuk.
Kasus ini diusut tuntas.
Dibuka apa adanya, transparan.
Karena sudah 15 hari, spekulasinya sudah ke mana-mana gitu ya.
tim yang terlibat.
Banyak gitu ya, karena Kapolri.
Sudah membentuk tim khusus.
Ada progres dari minggu lalu.
Karena CCTV baru ditemukan.
Lalu kemudian autopsi ulang.
Nanti hari Rabu gitu.
Tapi memang terkesan lamban.
Kalau dibandingkan dengan kasus.
Yang terjadi di Semarang gitu.
Istri anggota TNI gitu.
Di kasus ini dalam.
Berarti kurang dari seminggu ya.
TNI Andika juga udah langsung.
Lalu kemudian sudah ada langsung.
Pernyataan dari polisi bahwa iya.
Ada dugaan keterlibatan.
Dari suami korban.
Gitu. Yang itu juga lalu kemudian di.
Diungkap juga oleh, diulang juga dan apa oleh.
Nah, ini berbeda dengan kasusnya.
Padahal kalau kita dari awal.
Pihak kepolisian itu.
Untuk mengusut tuntas.
Karena itu terjadi.
Anggota polisi sendiri gitu ya.
Pemilik rumahnya ada gitu ya.
Saksi-saksi juga ada.
Jadi kita berpikir.
Seharusnya kita percaya.
Polisi punya kemampuan.
Untuk membuka kasus ini.
Yang kita tunggu cuma sebenarnya itikat baik.
Apakah pihak kepolisian mau
Untuk mengusut tuntas.
membuka secara transparan tadi.
Apakah kemudian kepolisian
Punya itikat baik untuk mengusut tuntas.
Dan juga transparan mengusut kasus ini.
Dan karena memang.
Di masyarakat sudah ada framing yang tercipta.
Masyarakat sudah punya opini.
Yang semakin mengaburkan pengusutan kasus ini.
Dengan lamanya proses penyelidikan.
Dan framing yang sudah ada di masyarakat.
Apakah kemudian citra Polri ini menjadi pertaruhan?
Ini akan semakin menyudutkan citra Polri, Mbak.
Karena kan masyarakat.
Sudah punya framing.
Kemudian sudah punya opini.
Kemudian prosesnya sangat lama.
Jadi kalau nanti hasilnya tidak sesuai.
Pastikan nanti citra Polri yang akan dipertaruhkan.
Yang selalu disebut-sebut sebagai korban.
Kemudian yang juga disebut sebut sebagai korban.
Yang sudah dinonaktifkan oleh.
Atau terseret dalam peristiwa ini.
Apakah dia bersalah atau tidak.
Kemudian turut terbawa-bawa.
Itu korban-korban yang sudah nampak gitu ya.
Dalam tanda kutip.
Ataupun tanpa tanda kutip.
Tetapi yang barangkali.
Menjadi korban paling parah sebenarnya.
Tapi tidak banyak disebut orang adalah korban.
Dan kredibilitas kepolisian sendiri.
Semakin lama dibiarkan.
Tadi Rifana menyebut liar ya.
Informasi yang berputar.
Di tengah publik.
Apakah itu berdasar?
Apakah tidak berdasar?
Apakah ada bukti atau tidak ada bukti.
Makin terbuka peluang.
Kemudian pihak pihak mana saja.
Untuk memasukkan informasi.
Sehingga kemudian makin tidak karuan.
Dan karena makin tidak karuan.
Maka bisa saja kemudian.
Kenapa kinerja Polri begitu buruk gitu ya.
Di dalam tubuh Polri itu.
Situasi penegakan hukumnya.
Sehingga kemudian tidak bisa dihindari.
Kemudian membuka mata publik.
Dan mengingatkan bahwa.
Wah, ada banyak sekali persoalan.
Di dalam kepolisian rupa-rupanya gitu ya.
Lagi-lagi memang kita tunggu.
Apakah kepolisian merasa bahwa
Ini menjadi prioritas mereka.
Kredibilitas dan nama baiknya.
Atau tidak, karena.
Bergulir di tengah publik akan semakin akan.
Image mereka sendiri.
Oke, semakin lama itu akan merugikan.
Image Polri, tapi prioritasnya.
Apakah kalau menurut Mbak Ike
Dan teman-teman cnnindonesia.com.
Prioritasnya selama 15 hari ini.
Polri transparan tidak sih?
Transparansi itu diprioritaskan tidak sih?
Oleh tim khusus, oleh Polri.
Dalam pengusutan kasus ini? Karena
Sekali lagi ini berbeda sekali dengan apa yang terjadi di.
Semarang untuk penembakan istri TNI.
Itu muncul nggak, Mbak Ike?
Selama 15 hari.
Ini? Jadi kalau dalam 15 hari unsur transparansi itu jujur saja tidak terlihat.
Itu tidak menjadi prioritas.
Makanya sampai sekarang.
Rasanya agak berlarut-larut ya.
Itu baru ditemukan minggu kemarin.
CCTV di sekitar rumah ini ya.
Bukan CCTV yang di rumah.
Kadif Propam.
di rumah fedy sambo
Rumah Ferdy Sambo.
CCTV yang di sekitar rumah.
Baru ditemukan minggu lalu.
Beberapa hari lalu.
Kemudian CCTV juga dari Magelang sama Jakarta.
Hal-hal itu kan sebenarnya.
Kalau dari persepsi kita orang awam.
Itu kan hal-hal yang sebenarnya.
Tidak terlalu rumit gitu ya.
Pada waktu terjadi suatu.
Yang biasanya dicari duluan.
Itu kan CCTV.
Tapi CCTV pada awalnya kan yang di.
Tempat TKP itu.
Tapi kenapa sih dari awal
Misalnya tidak langsung dibuka.
CCTV yang di sekitar rumah.
Dan CCTV perjalanan dari.
Magelang ke Jakarta ini ya.
Yang terjadi adalah.
Kita berpikir ini.
Kenapa sih lama?
Kenapa CCTV aja perlu beberapa.
Perlu lebih dari seminggu gitu ya.
Yang disiapkan gitu ya, apakah ada.
Apakah mau menyiapkan skenario tertentu?
Di kejadian mana pun.
Di saat ini ya.
Kalau misalnya ada insiden.
Ada apa gitu ya.
CCTV itu rasanya salah satu.
Tapi itu CCTV aja baru ditemukan.
Kita transparansinya di mana kita juga nggak tahu gitu.
Lalu kemudian dari.
Yang minggu lalu gitu ya, kalau soal
Lalu kemudian beberapa.
Apa namanya, publik juga udah nanya.
Kenapa TKP-nya sampai sekarang
Nggak dibuka ya.
Nggak dibuka, nggak ditunjukin gitu ke publik karena.
Dengan skenario yang.
Dengan pernyataan bahwa ada.
Tembakan yang kemudian tidak.
Tidak mengenai Barada E itu ya.
Mikirnya ya berarti ada.
Tembakan-tembakan yang nyasar ke rumah gitu ya.
Misalnya entah jendela, entah tembok gitu.
Misalnya. Kenapa itu tidak dibuka?
Sampai sekarang gitu. Jadi.
Untuk transparansi saya pikir.
Tidak jadi prioritas dari.
Kepolisian. Baik, dari segi
Transparansi kalau menurut media, menurut
Cnnindonesia.com ini tidak terlihat.
Transparansi dari pengusutan kasus.
Penembakan Brigadir J. Tapi dari
Segi menyelamatkan muka.
Menyelamatkan citra kepolisian, Mbak Desa.
Menurut Anda penonaktifan tiga
Jenderal dalam kurun waktu.
Yang agak lama ya. Jadi kan sebetulnya.
Desakan untuk menonaktifkan para jenderal.
Ini sudah datang sejak awal, tapi ini.
Baru dilakukan oleh Kapolri pasca.
Hari dan.
Kejadian penembakan. Apakah kemudian
Mengembalikan kepercayaan publik terhadap Polri atau
Terlambat menurut Mbak Desy?
Anak muda zaman sekarang tidak semudah itu.
Situasinya memang sudah.
Begitu lama, kemudian.
Ada ruang kosong ya, ada void gitu ya.
Yang diisi kemudian mau nggak mau dengan.
Tadi itu spekulasi dan.
Banyaknya gosip, rumor yang beredar.
Di tengah publik.
Satu hal ya, satu ilustrasi saja.
Itikat baik kepolisian.
Untuk mengungkapkan ini secara transparan.
Kalau tadi Mbak Ike.
Menyebut beberapa hari lalu.
Diumumkan bahwa CCTV ternyata.
Tidak jadi hilang ya, ternyata ada.
Tapi ini CCTV luar rumah atau dalam rumah.
Macam-macam lah gitu.
Kalau kita baca di internet.
Pemberitaan CNN Indonesia.
Com misalnya tentang hal itu.
Di salah satu platform.
Media sosial, di bawahnya itu.
Komentar-komentar yang berjejer itu.
Ini CCTV sudah.
Hilang begitu lama.
Dan kemudian sekarang tahu-tahu muncul.
Apakah kita bisa percaya begitu saja?
Jangan-jangan CCTV-nya sudah.
Gambarnya atau ditambahkan.
Gambar-gambar lain yang.
Bukan yang sesungguhnya dan seterusnya.
Menurut saya komentar-komentar semacam ini.
Menunjukkan bahwa ada.
Distrust ya, ada ketidakpercayaan.
Sebagian lapisan masyarakat terhadap.
Informasi yang dikeluarkan oleh
Kepolisian. Dan sekali lagi.
Diatasi atau dikembalikan.
Ini dengan melakukan.
Penyidikan dengan cara yang sebaik mungkin.
Dan sebaik mungkin itu.
Semestinya adalah transparan.
Kalau pertanyaannya kemudian apakah ketika di
Sejumlah pejabat tinggi termasuk.
Pak Sambo sendiri dan.
Beberapa pihak lain itu.
Dianggap cukup untuk mengembalikan.
Tentu saja media dan.
Saya kira sebagian publik mengapresiasi.
Langkah ini ya, ini sesuai dengan.
Tuntutan yang sudah disuarakan.
Sejak awal. Tetapi ini.
Tidak cukup ya untuk mengembalikan.
Untuk memberikan dukungan penuh bahwa.
Orang bisa percaya sepenuhnya.
Pada jalannya penyelidikan.
Mbak Ike, bahwa media mengapresiasi.
Apa yang dilakukan oleh Kapolri.
Menonaktifkan tiga jenderal itu.
Tapi tidak semudah itu, Ferguson.
Tidak semudah itu untuk mengembalikan kepercayaan publik.
Institusi Polri kalau menurut analisisnya.
Menurut sudut pandang Mbak Desaf.
Tapi saya ingin tanya ya dari teman-teman.
Cnnindonesia.com, apakah juga
Irjen Polisi Verdi Sambo karena posisinya sebagai
Kadif Propam tentu saja memegang banyak.
Banyak kartu di internal Polri.
Sehingga ini penonaktifannya butuh
Waktu yang lama.
Dan terkesan terlambat, Mbak Ike.
Itu satu lagi spekulasi yang
Berkembang di luar sana ya.
Mbak Rifana. Jadi kalau misalnya
Tadi di Twitter gitu ya.
Pecat Ferdy Sambo.
Brigadir J, semuanya itu kan.
Dalam berapa minggu ini itu selalu.
Nah, salah satu yang jadi
Orang-orang ya tadi yang seperti.
Disebutkan Rifana bahwa.
Jangan-jangan kenapa sih?
Susah banget dinonaktifkannya.
Jangan-jangan memegang banyak.
Petinggi-petinggi Polri itu kan spekulasi.
Spekulasi yang berkembang di luar sana.
Karena itulah makanya.
Kalau misalnya memang.
Pihak kepolisian mau.
Menyelamatkan citra mereka.
Yang dibangun dengan saya pikir.
Susah payah ya sejak.
Menjabat sebagai Kapolri.
Dengan jargon presisinya gitu ya.
Kalau misalnya memang itu mau diselamatkan.
Ya ini memang harus dibuka.
Bahkan menjadi ini ya.
Menjadi momentum untuk bersih-bersih gitu.
Internal Polri. Benar nggak sih yang di
Yang disebut sama.
Yang diduga oleh banyak orang.
Jangan-jangan ini, jangan-jangan itu gitu. Nah.
Supaya menepis itu.
Supaya menyelamatkan citra Polri.
Ya, kasus ini harus.
Dibuka seterang-terangnya gitu.
Mbak Desaf, selain menonaktifkan
Yang waktunya cukup terlambat.
Tampaknya Kapolri untuk memperbaiki citra.
Yang sudah susah payah dibangun.
Kalau menurut Mbak Ike tadi ya, dengan jargon presisi ini.
Kapolri berusaha untuk.
Beberapa pihak eksternal.
Beberapa lembaga eksternal seperti
Kompolnas, kemudian Komnas HAM.
Sekali lagi, apakah itu mampu?
Kemudian mengembalikan kepercayaan publik.
Terhadap institusi Polri ini?
Atau terlambat juga kalau menurut Mbak Desaf?
Saya kira pada titik ini.
Kuncinya dua saja.
Satu, transparan, dua, cepat.
Kalau dua unsur itu terpenuhi.
Menggandeng pihak luar, maka.
Bukan cuma ini akan memperbaiki ya.
Ini akan menjadi momentum.
Yang sangat baik untuk.
Menjadikan ini sebagai
Semacam standar gitu bahwa.
Kepolisian tidak pilih bulu.
Bahkan terhadap mereka yang dalam.
Posisi sangat tinggi dan sangat.
Menentukan dalam tubuh kepolisian.
Sorry, dalam tubuh kepolisian sendiri.
Dan cepat. Itu saja dua kuncinya.
Oke, transparan dan juga cepat.
Meskipun sudah menggandeng beberapa.
Lembaga dari eksternal. Mbak Ike.
Menurut Anda, menurut teman-teman
Cnnindonesia.com, seberapa signifikan
Sebetulnya peran dari
Pihak-pihak eksternal ini seperti Komnas HAM.
Dan juga Kompolnas? Karena
Sekali lagi penyelidikan ataupun penyidikan.
Ada di tangan internal tim khusus.
Bahkan kasusnya sudah naik sidik.
Sudah ada tersangka di Polda Metro Jaya.
Ini seberapa signifikan sebetulnya?
Menggandeng Kompolnas, Komnas HAM.
Atau hanya sekedar pelengkap saja?
Untuk meyakinkan publik atau bagaimana, Mbak Ike?
Suaranya putus-putus banget.
Saya tidak bisa mendengar.
Oke, Mbak Ike, jadi.
Menggandeng tim eksternal.
Seberapa signifikan sebetulnya menggandeng
Seperti Komnas HAM dan juga Kompolnas.
Dalam tim ini.
Padahal kita tahu penyelidikannya.
Penyidikannya itu ditangani.
Oleh internal Polri bahkan.
Kasusnya ini sudah naik ke penyidikan.
Di Polda Metro Jaya. Polda Metro Jaya sudah.
Menetapkan tersangka yakni Baradae.
Jadi sebetulnya seberapa signifikan?
Fungsi pihak pihak eksternal seperti
Komnas HAM, kemudian Kompolnas hanya dipakai.
Untuk pelengkap saja meyakinkan publik.
Independen atau bagaimana, Mbak?
Yang saya tangkap ya, jadi.
Kita tentu saja berharap.
Kompolnas, lalu kemudian Komnas HAM.
Tidak hanya menjadi pelengkap karena.
Pada minggu lalu.
Kompolnas sudah langsung pergi ke
Jambi ya, bertemu dengan keluarga.
Lalu kemudian mendengarkan.
Keluarga, lalu kemudian.
Mendapat bukti foto.
Brigadir J gitu ya dari keluarga.
Lalu kemudian penemuan.
Magelang yang dari.
CCTV Magelang kemarin juga.
Melibatkan Kompolnas, tentu saja kita ya.
Komnas HAM dan Kompolnas. Jadi.
Saya pikir kita tentu saja.
Berharap ini tidak cuma.
Jadi pelengkap gitu ya.
Dan mereka benar-benar.
Kasus ini untuk.
Diungkap ke publik gitu.
Dan publik juga.
Berpikir karena yang menjadi.
Subjeknya adalah salah satunya.
Kadif Propam Polri gitu ya.
Pihak-pihak lain ini.
Mengurangi subjektivitas kepolisian gitu ya.
Nah, itu juga yang saya pikir.
Salah satu hal yang
Kita juga patut apresiasi adalah.
Dalam ekshumasi yang dijadwalkan.
Hari Rabu nanti.
Yang dilibatkan itu bukan hanya.
Tim forensik dari
Pihak kepolisian. Tapi
Perhimpunan Dokter Forensik Indonesia gitu ya.
Yang termasuk juga tadi kalau.
Ada pernyataan dari
Panglima TNI, dia juga mengirimkan.
Dalam PDSI ini salah satunya adalah.
Dan ini sebenarnya juga.
Dari pihak keluarga agar dalam
Autopsi ulang yang terlibat bukan.
Cuma dokter forensik dari pihak kepolisian.
Tapi juga pihak lain dalam hal ini.
Jadi menggandeng Komnas HAM dan
Juga Kompolnas diharapkan bukan hanya sebagai
Pelengkap tapi mengurangi subjektivitas.
Dari internal kepolisian dalam mengusut.
Kasus ini dan.
Kita media mengapresiasi ya Mbak ya.
Bantuan dari TNI untuk proses.
Salah satu dokter forensik dari.
TNI dilibatkan. Tapi saya ingin tanya.
Mbak Desaf dengan.
TNI dalam proses otopsi ulang.
Jenazah Brigadir J ini nanti.
Apa tidak dikhawatirkan akan membenturkan?
Dua institusi ya? Atau malah
Mengurangi subjektivitas tadi?
Ini adalah salah satu.
Dampak ya. Salah satu.
Faktor yang kemudian.
Tadi itu ada.
Semacam kekosongan gitu ya. Ada.
Yang tidak pasti, tidak jelas.
Sehingga kemudian akan.
Muncul bukan saja rumor.
Spekulasi dan macam-macam. Tetapi juga
Kemudian membuka ruang bagi.
Pelibatan pihak-pihak di luar.
Apakah tujuannya mengurangi
Apakah tujuannya benar-benar signifikan?
Karena tingkat kepakaran yang
Dibutuhkan, apakah tujuannya karena
Desakan keluarga atau pihak.
Lain dan seterusnya. Saya kira.
Memang sudah kadung gitu.
Berkembang sedemikian rupa.
Sekarang semua pihak sudah.
Bergabung ya, yang bisa kita harapkan.
Adalah bahwa para pihak itu.
Kemudian akan bekerja sama sedemikian.
Tujuan objektifnya adalah apa?
Mengungkap kasus ini seterang-terangnya.
Bahwa kemudian akan ada.
Komnas HAM, apakah pihak lain.
Apakah perhimpunan dokter forensik?
Apakah TNI, apakah kepolisian sendiri.
Ya itu adalah risiko.
Yang harus ditanggung karena sudah.
Berkembang sedemikian rupa kasusnya gitu ya.
Jadi saya pikir sepanjang
Ini kemudian ditangani dengan.
Profesional yang tadi ya cepat.
Dan transparan, maka.
Ruang untuk terjadinya.
Dan hal-hal lain yang tidak kita.
Kehendaki itu akan
Lebih mengecil gitu ya, tidak dimasuki.
Oleh unsur-unsur yang tidak.
Seharusnya masuk. Dan ini.
Sekali lagi tantangannya. Sekarang.
Sudah begitu banyak pihak yang terlibat.
Bagaimana pihak-pihak yang terlibat ini.
Kepolisian dan bekerja sama dengan tujuan.
Yang jelas gitu ya. Objektifnya adalah.
Menemukan apa yang terjadi.
Siapa yang bersalah dalam kasus ini.
Dan memberikan keadilan.
Kepada korban dan menghukum.
Yang bersalah dengan seadil-adilnya.
Sepanjang itu bisa dilakukan.
Kalau tidak, nah itu akan.
Ruangnya makin akan terbuka dan mungkin.
Akan di berbagai unsur lain. Jadi.
Jadi semakin ke mana-mana.
Oke, kita tunggu nanti.
Bagaimana tim khusus
Polri bekerja secara transparan.
Dan juga cepat sekali lagi.
Kalaupun transparan tapi lambat.
Nanti publik juga semakin bertanya-tanya.
Jadi harus transparan dan juga cepat.
Bersama dengan para pihak eksternal.
Yang juga bergabung dalam tim ini.
Untuk mengungkap kematian dari Brigadir Joshua.
Di rumah dinas Kadif Propam nonaktif.
Kita tunggu karena besok hari Rabu.
Sudah ada proses otopsi ulang.
Apakah kemudian hasilnya sama?
Dengan otopsi yang dilakukan oleh Polri.
Sekali lagi kita tunggu transparansi dan juga kecepatan.
Dari aparat kepolisian.
Dan setelah ini kita akan.
Membedah lagi perspektif media.
Terkait kenaikan kasus COVID-19.
Tapi kita harus jeda terlebih dahulu.
Mbak Ike dan juga Mbak Desaf, CNN Indonesia Newscast.
Segera kembali sesaat lagi.